Bang, Hamdan sudah nelpon?
Sudah, sekarang saya mau ketemuan sama dia.
Nanti pulang kerja mau nemenin aku gak?
Kita beli sekarang aja.
Saya uangnya belum ada.
Pakai uang saya dulu aja.
Mau dibeliin sama Iwan?
Bukan mau dibeliin.
Tapi ngasih pinjam uang.
Berarti nanti harus dikembaliin.
Kalau pakai bunga haram.
Bayarnya berapa lama?
Kamu mampunya berapa lama?
Harus dihitung dulu.
Disesuaikan dengan rata rata penghasilan saya dari parkir.
Kalau gitu kamu hitung dulu aja.
Kalau kamu mampunya segitu.
Kita belok aja.
Nggak usah balik ke parkiran dulu.
Kita ke toko olahraga.
Adidu udah langsung latihan?
Baru mau beli kaos, celana, sama sepatu buat latihan.
Ini baru parkir.
Yaudah atuh, A, selamat belanja.
Ini mah tempat mahal.
Ke toko sepatu biasa aja.
Di toko sepatu biasa.
Gak jual sepatu buat tinju.
Kalau harganya terlalu mahal.
Nanti hutang saya ke Iwan jadi besar.
Ya udah, kamu hitung dulu aja.
Berapa biaya buat beli peralatan sama bahan bahannya?
Iya, saya harus survei dulu.
Biar harganya gak kira-kira.
Kemarin ketemu Agus?
Enggak, Agusnya lagi ke sini.
Saya ke rumahnya, Agusnya ke sini.
Nyuruh saya nelpon Bang Edi.
Ini pakai HP saya.
Saya ambil catatan nomor HP Bang Edi dulu.

sampai jumpa di video selanjutnya

boleh pinjem kuncinya

Bukan, Bang, saya pinjam HP teman.
Nanti ketemuan yuk.
Hayu.
Di tempat biasa.
Jam makan siang.
Nanti saya ketemu Bang Edi, bahas anggaran.
Mudah-mudahan anggarannya.
Cepet di ACC. Terus turun. Saya mau kasih.

Thank you.
saya mau karbon dulu
ini belanjanya saya yang bawa

yang yang lagi nyuruh
Aku
nah sudah cryaltune
tengah seperti kita
Bang, Hamdan sudah nelpon.
Sekarang saya mau ketemuan sama dia.
Nanti pulang kerja mau nemenin aku nggak?
Kamu masuk duluan aja.
Belum ada rencana.
Nunggu kamu ngajak jalan.
Udah lama kita nggak pergi makan bareng.
Sekarang aku kerja dulu.
Kamu udah sampai tempat kerja?
Katanya mau ketemu Teh Serena.
Kenapa bukannya Teh Serena yang datang ke sini?
Mau nganter kicimpring.

mau nganter kicim pring
mau nganter kicim pring
mau nganter kicim pring
ga ada apa
gak ada apa
ga ada apa
ga ada apa
ga ada apa
ga ada apa
Celana, kaos, sama sepatu.
Akang mau lama di Garut?
Mau langsung bertani?
Mau lihat-lihat kebun orang lain dulu.
Akang mau bertani apa?
Kamu jangan sedih.
Gimana gak sedih?